Jadi gini, Pak.
Pak Randy justru curiga.
Kedekatan Ricky dan Elsa.
Itu adalah sebuah kerjasama.
Maaf, saya belum ngerti.
Kerja sama apa ini?
Jadi begini, Pak.
Pak Randy itu curiga.
Ricky itu emang membantu Elsa.
Karena Elsa menutupi sesuatu.
Bahkan Pak Randy nggak percaya.
Jangan memilih mati.
Saya mau pesan obat.
Tolong antri dulu ya.
Masih ada tiga orang antrian.
Boleh saya duluan pesan obatnya?
Soalnya istri saya lagi sakit di rumah.
Ya udah, silakan Mas. Duluan aja. Silakan aja, Mas.
Terima kasih banyak.
Mbak, saya butuh obat alergi udang.
Tapi yang aman untuk ibu.

Sebentar ya, Pak.
Jadi 180.000, Pak.
Itu saya bayarin ya.
Terima kasih banyak.
Badan gue sakit semua.
Benar-benar keterlaluan mereka.
Dengan Bapak Joshua.
Orang yang sudah dua kali diserang sama Bapak.
Saya dapat nomor Anda dari Jennifer.
Ngapain Jenny kasih nomor gue ke dia?
Saya mau ketemu Anda.
Kalau Anda nggak mau ketemu.
Saya akan datang ke kantor maskapai Anda.
Aku
Pasti Anda nggak mau kan?
Rekan rekan kerja Anda tahu soal masalah ini?
Anda mengancam saya.
Saya cuma ingin menyelesaikan masalah ini, Pak.
Kalau Anda nggak datang.
Saya akan ke kantor Anda.
Setengah jam lagi kita ketemu.
Gak chat.
Gue, dia gak mikirin gue apa?
Oke, gue akan buktiin ke Nino kalau gue itu gak selingkuh.
Aku gak mau dengar lagi alasan kamu, Elsa.
Aku gak mau lagi tertipu sama kamu.
Sudah cukup kebohongan kamu selama ini.
Sayang, Mama udah siapin sarapan, kita makan bareng yuk.
Enggak, Ma, aku gak sarapan. Aku mau berangkat kerja.
Tadi malam kamu kan udah gak makan, nanti sakit loh.
Ya. Gak apa-apa, Ma. Aku baik-baik aja kok. Aku mau berangkat sekarang ya.
Waalaikumsalam. Hati-hati sayang ya.
Nino udah gak mau ngangkat telepon gue.
Dia bener-bener udah gak mau maafin gue.
Gue chat aja deh biar dibaca.
Aku mau buktiin ke kamu.
Kita ke Hotel Altair Star yang di Sentul itu ya.
Kita cek CCTV-nya sama-sama.
Pasti akan terlihat kalau Ricky yang udah ngakalin semua ini.
Kamu bales ya chat aku.
Akal-akalan apa yang sudah kamu siapkan untuk membodohi aku lagi?
Aku udah susah percaya sama kamu, Sa.
Sudah banyak kebohongan kamu selama ini.
Kalau Pak Bos udah kayak Superman kesurupan begitu.
Udah pasti ini mah ada hubungannya sama Bu Andin.
Pasti ada apa-apanya.
Burung nuri, burung aswari.
Buset, burung lagi aja.
Bukan mama ya Allah.
Terima kasih ya Allah.
Ma, aku udah doain mama.
Ya Allah, makasih ya sayangnya udah doain mama ya.
Ada obat-obatan ya?
Jadi langsung diminum obatnya sekarang.
Kau minum dulu yang ini ya.
Udah dapet ya? Udah aja.
Itu. Kasih minum.
Sini, sini, Mas. Yes.
Nanti ya.
Nah, sini sayang. Yuk, sini. Sama.
Aja ya.
Di sini. Udah, kamu istirahat ya. Iya, Mas.
Sama sekali gak bales chat gue.
Baca. Apa gue
Apa ini karma buat gue ya?
Dulu gue pernah fitnah Mbak Andin dan sekarang.
Dan sekarang gantian Ricky yang fitnah gue.
Papa udah siap.
Kita ke rumah Andin sekarang.
Ingat pesan mama ya.
Gue sekarang cuma bisa berharap.
Mbak Andin mau terima maaf gue.
Maaf Bu, Ibu mau ketemu dengan siapa?
Ini temannya Ibu Rosa.
Saya mau ketemu Ibu Rosa sekalian jenguk Andin.
Yaudah Bu, kalau begitu tunggu sebentar ya.
Udah mendingan banget, Mas.
Udah gak terlalu gatel.
Udah gak sesek.
Kepala aku juga gak pusing.
Asik, Mama udah sembuh.
Doa aku didengar Oma.
Iya, kamu anak baik.
Doa kamu didengar.
Mama udah mendingan.
Ini di gerbang ada tamu namanya Ibu Maharani.
Katanya mau ketemu dengan ibu, sekalian mau jenguk Bu Andin.
Itu teman saya.
Suruh masuk ya.
Baik, Bu, baik.
Wah, ini ada temen mama datang.
Yang kirim makanan.
Kayak dia ngerasa gak enak deh.
Udah kirim makanan terus Andin jadi ke-trigger alerginya.
Oma ke depan ya.
Yuk, kamu temenin mama yuk.
Jangan temenin mama sini.
Itu kan neneknya Joana.
Ya, Ma ke depan dulu ya.
Nanti saya beliin salep.
Aduh, kamu pakai repot-repot segala sih.
Cuma aku jadi malah gak enak, Ros.
Lagi pula Andin juga sudah minum obat kok.
Syukurlah kalau begitu ya.
Oh ya, Ros.
Aku bawain madu, lemon dan jahe.
Ini bagus untuk obat alergi udang.
Oh gitu ya?
Yaudah, nanti saya minta asisten rumah tangga saya untuk bikin ini buat Andin.
Udah gak apa-apa.
Kamu gak usah khawatir.
Aku taruh sini aja ya.
Yaudah kalau gitu.
Kalian di sini dulu ya.
Thank you once again ya.
Buat.
Main ke kamar aku.
Ini kamar aku.
Wow, bagus banget kamar kamu.
Kayak kamar princess.
Kamar ini dibikinin sama mama sama papa aku.
Sama-sama Reina, aku juga ikut senang.
Soalnya papa sama mama kamu baik banget sama kamu.
Kita main boneka yuk.
Ini Tante Maharani yang tadi Mama cerita.
Beliau datang ke sini untuk jenguk Andin.
Tante minta maaf banget ya.
Gara gara kiriman bakso dari saya, kamu jadi begini.
Gak apa-apa tante, saya udah baikan kok.
Syukurlah kalau udah gak apa-apa.
It's okay lah Ran.
Mama sering tukar pikiran, sering sharing.
Dan Tante Maharani ini pemilik majalah Couple.
Iya, majalah Couple.
Barusan Jennifer info ke saya, Pak.
Kalau majalah Couple menutup informasi soal cover majalah Ricky dan Mbak Elsa, Pak.
Mungkin ini karena Pak Martin, Pak, omnya Ricky.
Majalah Couple tante yang punya?
Iya, tapi sekarang anak saya yang menghandle semuanya.
Andre itu siapa tante ya? Anak tante ya?
Dia adalah pegawai anak saya.
Kamu kenal Andre?
Iya, Tante, kebetulan saya dan asisten saya memang sempat ada keperluan dengan Pak Andre.
Dan kami juga punya keperluan dengan majalah Couple waktu itu.
Kebetulan tante yang punya majalah couple, saya bisa minta tolong, Tante?
Kalau tante bisa, pasti tante akan bantu.
Kebetulan saya dan asisten saya itu sedang mencari cover majalah dari semua majalah couple 4 tahun yang lalu.
Yang saya butuhkan hanya satu cover majalah, Tante.
4 tahun lalu, apa ini ada hubungannya dengan kasus Roy?
Sebaiknya nanti saja aku tanya sama Al.
Oh, itu sangat mudah. Nanti saya suruh anak saya.
Besok sudah ada semuanya.
Terima kasih banyak.
Oh iya, Tante pamit dulu ya, mau ngantar Joana ke sekolah.
Iya, kebetulan sekali. Saya juga mau nganter Rena.
kalau gitu kita bisa barengan ya
Kalau gitu ya.
terima kasih banyak tante
Kamu udah baikan kan, Andin?
Iya ma, udah aku gak apa-apa kok.
Yaudah, Mama sama Rena tinggal ya sekolah ya.
terima kasih tante udah nanti sini
Kamu beneran gak apa-apa?
Aku udah gak apa-apa kok.
Pokoknya mulai hari ini, setiap makanan yang mau kamu makan harus saya cicipin dulu.
saya nggak mau kejadian kayak gini lagi
Kamu lama-lama udah jadi kayak bodyguard aku, Thomas.
Apa-apa harus ini, apa-apa harus itu, nggak boleh ini, nggak boleh itu.
Kamu ngapain minta tolong sama Tante Maharani?
Martin, omnya Ricky, itu pernah bilang ke Randy kalau Elsa dan Ricky itu pernah menjadi model, salah satu model lah di majalah, majalah couple namanya.
Pernah jadi cover di sana.
Dan dugaan saya, foto yang pernah Ricky kasih ke kita di Pandora Cafe waktu itu adalah foto waktu mereka berdua menjadi model majalah di majalah Kapal.
Pada tahun 2016.
Kalau memang benar Ricky dan Elsa itu menjadi model di majalah Couple.
Satu kebohongan Elsa lagi yang terbongkar nih.
Kalau dia tidak hamil anak Ricky.
Tapi seperti yang dia pernah bilang ke kamu dulu.
Kalau dia hamil dengan Roy.
Sama aku.
Elena. Halo, salam kenal.
Lagi asik main ya?
Kalian tuh udah ditunggu sama oma-oma di depan.
Kan mau berangkat sekolah.
Iya, habis kamar kamu nyaman banget.
Hmm, Joana seneng ya main di kamarnya Rena ya?
Kapan-kapan kamu boleh main lagi ke sini.
Emang boleh, Reina?
Aku seneng banget kalau kamu main ke sini.
Terima kasih, Reina.
Yuk sekarang pakai sepatu, pakai sepatu.
Turun, turun, turun.
Aduh, aduh, aduh, tangan ke sini.
Saya menunjukkan sesuatu ke Anda.
Kalau video ini sampai ke tangan polisi.
Polisi akan mencari orang orang ini.
Dan mereka akan bilang.
Kalau mereka sudah disuruh sama Anda.
Anda akan kehilangan pekerjaan Anda.
Anda di penjara.
Anda jangan macam-macam sama
Saya.
kasar lagi sama jennifer
Anda.
berarti saya melakukan keberhasilan
Dan Anda.
Bersikap.
saya berpikir anda menanggarkan saya
Sekali aja Anda melanggar.
Bukti ini akan sampai ke tangan polisi.
Siang ini kita bisa ketemu?
Ada yang mau saya sampaikan ke kamu.
Jam 11 di Parisian Cafe.
Kalau nggak salah mobil Pak Surya.
Tumben amat hari ini banyak banget tamu.
Uya jadi rajin bukain gerbang.
Assalamualaikum, Pak Surya.
Bu Sarah, Bu Elsa, silahkan masuk.
Tapi di dalam masih ada tamu lain.
Kalau nggak salah itu temennya Ibu Rosa.
Oh gitu ya, gak apa-apa.
Udah jengukin mama aku.
Yaudah kalau gitu, yuk kita jalan.
Nanti kita terlambat.
Yuk, yuk, yuk.
Opa.
duduh duduh duduh
duduh duduh duduh
Ini Pak Surya, Bu Sarah kok nggak bilang-bilang sih mau datang?
Memang biasanya kan kami ke sini selalu kasih kabar.
Sekaligus mau ketemu sebentar.
Ini ngapain Elsa ke sini?
Udah buang anaknya Andin ke panti.
Masih berani dia nongol di mari.
Kalau gue jadi Andin.
Udah gue bejek-bejek nih orang.
Ini besan saya, Pak Surya dan Bu Sarah.
Ini Rani, teman saya dari zaman dahulu sekali.
Dan itu putri mereka.
Saya ingat kamu pernah jadi model cover majalah saya.
Bersama model laki-laki.

Ran, ini besan saya, Pak Surya dan Bu Sarah.
Ini Rani, teman saya dari zaman dahulu sekali.
Dan itu putri mereka.
Saya ingat kamu pernah jadi model cover majalah saya.
Bersama model laki-laki. Siapa ya namanya?
Sial, kenapa bisa ketemu sama bosnya majalah kapal di sini?
Jangan sampai ada yang curiga soal pemotretan cover itu.
Ya udah, maklum saya udah lupa.
Ternyata kamu kenal sama Elsa.
Jadi Elsa ini adalah adiknya menantu saya.
Oke, wait, wait sebentar.
Ini ada Pak Surya dan Bu Sarah.
Nanti kamu ini ya, kita mau berangkat sekolah.
Kamu siapin minuman untuk mereka ya.
So kalau gitu, Pak Surya, Bu Sarah.
Kami pergi dulu ya, mau nganter Rena sekolah.
Salim dulu sama opanya.
Belajar yang rajin ya.
Saya pergi dulu ya.
Di ruang tamu ada Om Surya, Tante Sarah, sama Mbak Elsa.
Mas? Katanya mau ketemu Mas Al sama Mbak Andin.
Kiki tinggal ke dapur ya, Mas, Mbak.
ouch memandanya tante

Jangan sampai dia berusaha.
Majalah itu. Kamu bisa jalan ke.
Ruang tamu. Nanti di.
Dia tahu kalau kita sedang.
s gl maja fran apa
Apa gue samperin aja kali ya?
Pak Rafael, apa kabar?
Baik baik, duduk silahkan.
Saya nggak mengganggu, Pak.
Sama sekali enggak. Silakan. Ya.
Tumben ke sini.
Iya, tadi habis beli kopi juga.
Saya turut prihatin ya, Pak.
Ini pasti berat banget buat Pak Nino.
Foto di sosial media itu udah.
Merusak rumah tangga saya.
Tapi terlepas dari adanya foto itu.
Memang dari awal saya udah curiga.
Sepertinya memang ada.
Hubungan antara Elsa dan juga Ricky.
Sebenarnya ya, Pak.
Ricky itu sepupu saya.
dia juga sepupu saya
Rafael.
Iya, Pak.

Apa ada?
Sesuatu yang Pak Rafael tahu.
Tentang hubungan mereka berdua?
Saya kurang tahu banyak sih, Pak.
Cuman.
Yang jelas, yang saya tahu banget.
Ricky emang benar-benar suka sama Elsa.
Dia sangat mencintai Elsa.
Bahkan dia sampai terobsesi.

Padahal dulu saya udah pernah.
Untuk menjauhi Elsa.
Karena Elsa udah bersuami.
tapi dia gak mau mendengarkan saya pak
Pak.

tapi dia gak mau mendengarkan saya pak
tapi ya sudah loh
tapi ya sudah loh
semua juga udah
Perselingkuhan itu udah terjadi.
Rumah tangga saya juga.
Baru.
Untuk sementara ini.
Berpisah sementara dengan.
berpisah sementara dengan elsa
berpisah sementara dengan elsa
Um,
berpisah sementara dengan elsa
Saya minta maaf sebelumnya.
Bukannya saya mau ikut campur urusan Bapak.

Dulu saya dan Pak Randy.
Menyelidiki soal Ricky dan Elsa.
Jadi gini, Pak.
Pak Randy justru curiga.
Tiga.
Kedekatan Ricky dan Elsa.
Itu adalah sebuah kerjasama.
Maaf, saya belum ngerti.
Kerja sama apa ini?
Jadi begini, Pak.
Pak Randy itu curiga.
Ricky itu emang membantu Elsa.
Karena Elsa menutupi sesuatu.
Bahkan Pak Randy nggak percaya.
Kalau Ricky.
Udah menghamili Elsa dulu.
Sejauh ini sih belum ada titik terang, Pak.
Karena Ricky selalu berusaha.
Malah saya kaget.
Ternyata berita ini viral.
ternyata berita ini viral di lovagram
Apa memang yang menghamili

Gak ada hubungannya.
Tapi ada saksi yang bilang.
Kalau Mbak Elsa keluar dari Cabana Night.
bareng pak roy empat tahun yang lalu
dan setelah itu

Dan setelah itu.
Apa yang terjadi malam itu, Mbak?
apa benar roy
Apa benar Roy?
Oh.
Kiki tinggal ke dapur ya.
Iya, tadi aku nggak sengaja makan.
Kamu kan alergi udang.
Terus gimana sekarang? Ada yang bengkak atau sakit?
Enggak, cuma memang kan aku lagi hamil.
Mualnya jadi berlebihan.
Terus sempat sesek juga, sempat.
Din, terus gimana keadaannya sekarang?
Kalau kamu masih pusing.
Kamu mesti istirahat biar.
Aku udah mendingan.
Karena tadi Mas Al udah beliin aku.
Alhamdulillah udah mendingan.
Pusingnya udah hilang.
Tengah juga ada hilang.
Ada apa datang ke sini?
Kami datang ke sini.
Karena ada sesuatu yang mau Elsa sampaikan.
Lo pasti masih marah banget sama gue.
Dari lubuk hati gue yang paling dalam gue.
Gue sadar gue salah.
Tapi gue juga mau minta tolong sama lo.
Situasi gue waktu itu.
Terpaksa buat naruh.
Naruh Nindi di panti.

Dari lubuk hati gue yang paling dalam, gue minta maaf.
Gue sadar gue salah. Tapi gue juga mau minta tolong sama lo, tolong ngertiin situasi.
Gue waktu itu, gue bener-bener terpaksa buat naruh Nindi di panti asuhan.
Bisa berhenti nggak kamu playing victimnya?
Kamu kalau nyesel, kamu bingung mau bilang apa sama Mbak. Kenapa nggak dari awal aja?
Mbak keluar dari penjara kamu bilang sama Mbak. Tapi apa yang kamu lakuin? Yang kamu bilang.
Anak Mbak sudah meninggal. Dan bahkan kamu juga niat banget loh bikin makam kosong.
Gue cuma bingung aja, Mbak, kalau misalkan gue ngomong sama.

Gue takut. Tapi setelah itu gue nyesel. Gue nyesel. Gue datang ke panti asuhan.
Buat nyari anak itu di mana. Tapi kata panti asuhan anak itu udah diadopsi dan mereka juga gak kasih.
Informasi siapa yang adopsi anak itu karena harus sesuai sama peraturan panti asuhan, Mbak.
Tapi Mbak udah gak percaya lagi sama kamu.
Kamu harus mempertanggungjawabkan.
Apa yang sudah kamu perbuat.
Untuk saat ini Mbak sama Mas Al.
Memang tidak bilang ke Mas Nino.
Dengan tindakan kamu saat ini.
Tapi Mbak juga gak akan biarin.
Apa yang udah kamu lakuin ke anak Mbak?
Mbak akan tetap mempermasalahkan itu soalnya.
Karena itulah kami ke sini.
Elsa sudah siap.
Saya sudah siap.
Saya telepon polisi sekarang ya.
Mbak, gue tau.
Beneran gue minta maaf.
Gue udah.
Kehilangan semuanya, Mbak. Udah kehilangan segalanya. Gue udah diusir sama suami gue.
Gue udah kehilangan pekerjaan gue jadi brand ambasador, gue udah dipecat, Mbak.
Gue mohon sama lo, gue minta maaf. Jangan-jangan dilaporin ya.
Ya, Al, please. Lagian juga gue lagi hamil, Mbak. Lo
Ya udah, Mbak kasih kamu satu kesempatan.
Apa benar kamu yang bunuh Roy?